Konser dangdut untuk merayakan Hari Jadi Kota Probolinggo Kamis malam berlangsung ricuh.
Kericuhan dipicu hanya gara-gara saling senggol antar penonton saat berjoget.
Puluhan penonton ini terlibat baku hantam saat konser Trio Macan berlangsung di alun-alun Kota Probolinggo Kamis malam.
Kericuhan dipicu akibat tak terima saling senggol antar penonton saat tengah berjoget.
Suasana sempat mereda saat puluhan aparat melerai masa.
Namun tak berselang lama tawuran kembali terjadi.
Bahkan akibat ulah penonton ini, sebuah pagar pembatas di area tamu khusus jebol.
Agar tawuran tak meluas, petugas langsung melakukan penjagaan di tengah konser.
Kita harus mengingatkan kepada para penonton agar melakukan kegiatan joget dengan tertib.
Silahkan joget asal tertib.
Kalau memang tidak tertib ya kita hentikan.
Tapi ternyata sampai batas deadline jam 20 atau jam 22 atau jam 10 ternyata tidak ada sesuatu hal yang terjadi.
Meski sempat diwarnai kericuhan, konser dangdut yang digelar pemerintah Kota Probolinggo ini berjalan lancar hingga acara usai.